Katanya cinta, tapi aku nggak bisa ngelindungin kamu.
Lihat orangnya, pasti Bapak.
Kagum banget. Cuma ada satu, Pak, special edition.
Bapak kan lihat saya dong induknya seperti ini. Jadi tahu dong anaknya seperti.
Keponakan saya itu pintar sekali main piano. Dicoba aja deh, nggak akan nyesel. Coba main di sini ya. Ya, karena kita ini teman lama.
Ya, saya usahain supaya dia bisa kerja di sini. Langsung aja orang dibawa kemari. Mai? Teh, uang Maya cukup buat beli satu roti aja. Kita bagi tiga ya. Bu, Ibu ambil duluan.
Banyak nyusahin. Ibu maafin Maya ya, Bu ya. Maya nggak bisa bantu, Bu. Kalian berdua nggak salah. Ibu yang udah banyak nyusahin kalian. Ibu. Maafin ibu ya. Aku udah gak sabar deh, Tan.
Ingin segera lihat penampilannya Satria.
Pasti dia bisa memukau semua orang yang ada di sana.
Aku bangga banget sama Satria, Tan.
Hebat banget itu anak.
Hebat anak itu.
Kamu juga baik sekali sama aku.
Aku utang budi sama kamu.
Nggak usah dipikirin lah, Indi.
Selama ini aku selalu jutek sama kamu.
Nggak pernah klop.
Aku begitu karena aku cemburu.
Mama tuh jauh lebih sayang sama Andre dibanding sama Satria.
Saya ngerti kok.
Kalau saya di posisi kamu, pasti saya akan bersikap yang sama kok.
Thank you banget.
Nanti yang soal kerjaan.
Soalnya kalau aku yang ngomong pasti dia akan nolak mentah-mentah.
Dia akan lebih nurut sama kamu.
Kamu yang cerita sama aku, ada apa?
Kamu tadi sama Andre pagi-pagi kok dingin banget. Kenapa sih?
Nggak ada apa-apa.
Ya biasalah.
Ibu dan anak juga kan ada ribut-ributnya juga.
Kata-katanya sedikit banget sih, pelit banget.
Pakai Bagja ke lokasi syuting.
Hari ini aku harus berhasil nemuin Dewi.
Ini kan gak jauh-jauh dari kontrakan dia.
Pasti ada sekitar sini.
Nah, itu Dewi.
Kamu mau ngapain lagi ke sini ya?
Saya kan udah bilang sama kamu.
Kamu nggak usah nemuin keluarga saya lagi dan kamu nggak perlu nemuin Dewi.
Sekarang kamu pergi.
Pergi kamu dari sini!
Saya nggak ada niat apa-apa, Bu.
Saya cuma mau nolongin Dewi dan juga ibu dan juga Maya.
Semalam saya dengar kalau Dewi itu diusir dari kontrakan.
Dan sekarang saya mau bantu ibu.
Saya mau cariin kontrakan yang baru.
Gak perlu.
Kamu nggak perlu baik dengan keluarga saya.
Saya nggak sudi terima bantuan apa pun dari kamu.
saya gak sudi
Kamu pergi. Saya cuma
Saya cuma mau nolongin ibu aja.
Gak usah.
Kamu nggak perlu pura-pura baik sama keluarga.
Kami, Andre, kamu nggak perlu. Keluarga kamu sudah cukup merendahkan keluarga saya. Sudah cukup keluarga kamu merendahkan keluarga saya, Andre. Keluarga kami memang
Kami nggak perlu.
Deket-deket sama orang kaya seperti kalian. Bu, maafin.
keluarga kamu merendahkan keluarga saya
Punya salah sama ibu, cuman sekarang.
Saya nggak ada niat apa-apa. Nggak ada niat apa-apa. Saya cuma.
Mau nolongin ibu aja, Bu. Ibu, ibu, ibu, ya Allah, Bu. Saya punya salah sama ibu.
gak ada niat apa apa
Saya cuma mau nolongin ibu aja, Bu. Ibu, ibu, ibu, ya Allah, Bu. Bu.
Cinta itu selalu menghargai walaupun dia tidak sederajat.
Kamu selalu bikin susah Dewi.
Kamu selalu bikin susah dia.
Ya, Bu.
Saya minta kamu.
Pergi.
Kamu pergi aja, Ndre. Tolong.
Aku mohon kamu pergi ya. Jangan.
Tambah penderitaan.
Dia tuh.
Mas.
Sakit gara-gara.
kamu pergi re
Aku tolong, aku mohon. Aku mohon.
kamu bernakde pernikahanmu ini

Udah.
Pergi.
Pergi!

tapi kita masih sedikit baru